Prestasi membanggakan kembali diraih oleh tim e-sport asal Indonesia pada ajang turnamen PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Season 2.
Tim esports Bigetron Red Aliens berhasil keluar sebagai juara yang berarti memastikan meraih tiket turnamen PUBG terbesar dunia, PUBG Mobile Global Championship Season 0.
Dalam turnamen PUBG Mobile Pro League musim kedua untuk kawasan Asia Tenggara, Bigetron Red Aliens mengalahkan 15 tim.
Bigetron Red Aliens kini melaju ke turnamen PUBG Mobile Global Championship Season 0 yang akan berlangsung secara daring akhir November nanti.
Kompetisi ini akan mempertemukan tim jawara dari seluruh kawasan di dunia. Total hadiah yang diperebutkan sebesar 2 juta dolar Amerika atau sekitar 29 miliar rupiah. Apakah Peter bisa menutup dengan indah lagi James? Top
Kapten tim Biggerton Made Bagus Luxi Prabaswara menilai Tiongkok sebagai salah satu lawan yang diwaspadai.